Kawanan begal bersenjata tajam kembali beraksi di Bekasi.
Kali ini menimpa seorang pedagang sayur yang baru saja pulang berbelanja.
Peristiwa yang terjadi pada Minggu dini hari 17 Januari ini.
Terekam kamera pengawas salah satu toko.
Empat pelaku yang diduga masih berusia remaja itu.
Datang menggunakan tiga sepeda motor.
Melihat korban melintas seorang diri menggunakan sepeda motor,
Para pelaku kemudian memepet korban.
Salah satu dari pelaku bahkan mengancam menggunakan senjata tajam.
Korban yang ketakutan akhirnya lari meninggalkan sepeda motor serta belanjaan.
Warga yang berada di sekitar lokasi tak dapat berbuat banyak lantaran takut.
Melihat pelaku membawa senjata tajam.
Lumayan rawan sih kalau malam.
Kalau malam rawan.
Kalau dari CCTV 4 orang yang kelihatan.
Nah, yang empat lagi nggak tahu di sebelah mana.
Nah, itu si korban itu pada saat itu lewat mana, Bang? Jalan mana?
Dari arah pasar mau ke Galaksi.
Dia habis dari mana itu?
Nah, terus yang diambil apa aja, Bang?
Motor doang sama barang belanjaannya itu.
Aksi begal di kawasan itu bukanlah kali pertama.
Setidaknya sudah ada 3 kali kejadian serupa.
Warga berharap pihak kepolisian rutin melakukan patroli di jam-jam rawan.
Agar kasus pembegalan tak lagi terjadi.
Kasus ini kini tengah ditangani Polsek Bekasi Kota dan Polres Metro Bekasi Kota.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.